Hah? Kok healing ke pasar? Eits, jangan salah. Pasar yang satu ini di usianya yang setengah abad.
Tetap eksis di tengah gempuran berbagai pusat perbelanjaan di tengah kota Surabaya. Namanya
Pasar Atom Surabaya. Tak hanya itu, pasar ini juga menjadi simbol keharmonisan multikultur dan
Juga multi etnis, termasuk kulinernya yang dinikmati bareng-bareng. Wah, seperti apa? Kita cobain yuk.
Bahkan ada slogan tak lengkap ke Surabaya kalau belum ke Pasar Atom. Nama Atom sendiri konon.
Karena ada simbol atom di depan pasar. Sehingga pasar yang berdiri sejak tahun 1972 ini populer.
Disebut Pasar Atom. Pasar dengan sekitar 600 stand ini memang menjajakan aneka kebutuhan, termasuk
Kulinernya yang berasal dari berbagai etnik. Kalau Pasar Atom itu ini destinasi ini.
Apa namanya, cari makanan tradisional biasanya, keping jajanan khas Surabaya, terus apa kayak belanja-belanja.
Dikit-dikit lah buat oleh-oleh aja. Jual makanannya banyak, lengkap sih Pasar Atom, dari belanja baju.
Terus kayak snack-snack, terus makanan-makanan kayak kuliner banyak. Nah, kita buktikan ya. Tapi
Ngomong-ngomong, kalau menggunakan bahasa daerah penjualnya, maka kita bisa dapat harga spesial.
Wah, apakah benar ya? Kita coba dulu yuk. Pertama, kuliner dari Pulau Madura.
Atmosfer pertama yang kita rasakan ketika di sini adalah penawaran yang super ramah dari para
Penjajah bubur Madura ini. Sayang, bubur lopes, lodeh lontong mie urap pecel. Nah, ini ada bubur sayang bubur.
Madura saya boleh, boleh bubur Madura. Mi. Beres Mi, dek remah ke bereh. Alhamdulillah. Beres. Makan dina ya? Iya, makan dena. Ini namanya bubur Madura. Kalau ini terkenalnya bubur Madura.
Nama aslinya itu adalah Kajin Sobih. Kajin itu bubur, Sobih itu nama daerah di Bangkalan gitu ya.
Jadi asalnya Bangkalan. Umi juga asalnya Bangkalan? Bangkalan. Oke. Kalau dibilang sebagai makanan pembuka sih.
Sebenarnya bubur Madura ini berat juga ya. Karena penuh karbohidrat dan gula. Mayoritas terbuat.
Dari tepung beras, tapioka, sagu mutiara, dan ketan hitam.
Semua dicampur dengan santan kental dan gula. Udah, mare mare. Ini berapa Mi? 10.000 ya. Jadi.
Udah jadi, udah ini. Ini ada. Ini mah bisa dibilang appetizer yang tepat nih. Umi Mariamah adalah generasi kedua.
Dari penjual bubur Madura ini. Semua diawali oleh ibunya yang berjualan sejak Pasar Turi buka tahun
Hingga sekarang, display penjualan bubur Madura ini dipertahankan seperti aslinya dan menjadi
Ciri khas. Kekhasan inilah yang membuat para penjual kerap diundang mengisi acara hajatan, bahkan hingga
Keluar kota. Ya, masih di Good Morning Getaway dan tadi kita sudah pakai makanan pembuka itu.
Ada bubur Madura ya. Nah, ini udah keroncongan pengen makanan berat. Nah, kita coba makanan dari
Peranakan yang biasanya ini paling diburu pada saat Imlek. Ya, kita cobain lontong cap gomeh. Yuk, yuk, mari, mari.
Nanya ya, kalau misalnya transaksi gitu, pakai bahasa Tionghoa, pakai bahasa Mandarin gitu, itu harganya
Beda nggak? Ya sama aja. Sama aja, nggak di korting? Nggak ada, sama aja. Nggak isa di korting ya. Oh ya udah, oke. Ike, lontong cap gomeh.
Aku tunggu sini ya. Ih, asik. Ya, lontong Cap Gomeh. Kuliner peranakan ini dijajakan juga di Los.
Makanan lantai 2 tahap 2 Pasar Atom. Cece Siani adalah generasi kedua dari kedai Betty. Ibunya merintis.
Dengan menu dan resep yang masih dipertahankan hingga kini. Disempurnakan sama taburannya ini.
Adalah dari kedelai sama udang yang dihaluskan. Anda bisa bayangkan bagaimana gurihnya? Surga dunia.
Lekoh, bumbunya benar-benar terasa. Menariknya, meski keturunan Tionghoa, kuliner yang disajikan.
Juga bercampur dengan khas Jawa Timur. Ada kikil, tahu campur, dan nasi empal. Per porsi kuliner ini.
Pun dihargai kisaran 24 hingga 34 ribu rupiah. Saya pun menikmatinya sampai tetes terakhir.
Nah, titik keramaian lain di Pasar Atom adalah di bagian makanan ringan yang ada di lantai dasar.
Lihat tuh pelanggannya nggak berhenti-henti ya, silih berganti. Awalnya terkenalnya manisan, terus habis itu.
Juga ada keripik-keripik ini ya. Ini boleh dicoba semuanya? Boleh, boleh. Oke, kita coba ya. Gratis nyobanya ya, belanjanya.
Aneka keripik hingga manisan tersedia di sini. Dan semuanya boleh dicoba satu persatu.
Borong deh, bermacam rasa dan tekstur manisan ada di sini. Ada manis, asam, pedas, dan tekstur.
Basah atau kering. Tinggal dipilih, dipilih, dipilih. Karena begitu banyaknya, abangnya sampai naik panggung.
Untuk jualinnya. Tak ketinggalan aneka keripiknya. Dan tetep nih, boleh dicoba satu persatu. Nama-namanya.
Pun unik, ada kuku macan. Wah, awas dicakar ya. Ada juga nih terong tapu dibaca terung dan manco ya.

Juga terdapat aneka makanan ringan kemasan, produksi lokal maupun impor.
Yang langka-langka juga menjadi pilihan untuk oleh-oleh nih. Saya juga beli yang rengginang.
Rasa ikan. Sanwan ya. Sanwan 30.000. Oke, ini ya kakak cantik. Makasih ya. Iya. Iya, sama-sama ya. Udah ini.
Dapat ya oleh-olehnya. Jadi di sini ini memang tidak hanya masalah kuliner yang memanjakan lidah, tapi
Juga healing karena kebersamaannya, ramah-ramah orangnya. Oke, sampai ketemu lagi di lain kesempatan.